Dilakukan oleh Kepala Kejaksaan Negeri Kota Bandung kepada dua perwakilan BUMN yang hadir di kantor.
Kejari Selasa siang. Uang tersebut merupakan barang bukti yang
Disita dari empat terdakwa yang kini telah diadili. Uang senilai
9 miliar 475 juta rupiah beserta perhiasan logam mulia diserahkan kedua BUMN, PT Pos Indonesia dan

Lalu. Di sini. Dan ini juga menurut kita adalah prestasi yang luar biasa yang sudah ditunjukkan Kejaksaan Bandung dan sebagai motivasi juga buat PT Pos Indonesia di sini, sehingga jangan coba-coba untuk melakukan tindak pidana korupsi di sini. Karena sampai mana pun juga akan dikejar sama orang kejaksaan di sini, bukan hanya orangnya, tapi barang buktinya juga.
Kejari berharap tidak akan ada lagi korupsi di lembaga negara.
Dan para pelaku korupsi uang negara ditindak tegas.
Ini juga merupakan satu.
Tujuan dari pemberantasan tindak pidana korupsi.
Yaitu menyelamatkan keuangan negara.
Kami harapannya ke depan tidak ada lagi terjadi tindak pidana korupsi.
Di lembaga negara dan BUMN atau BUMD.
Sebelum diserahkan kepada pemiliknya,
Pihak bank menghitung uang di hadapan umum.
Uang tunai sebanyak 1,5 miliar lebih.
Dan sisanya sebanyak 8 miliar dikirim melalui pemindahan buku tabungan.
Tony Oktora, Bandung, Jawa Barat.